Helikopter milik Badan SAR Nasional yang jatuh di wilayah Canggal, Kecamatan Candiroto, Temanggung, Jawa Tengah, Minggu sore.
Merupakan helikopter dengan tipe AS365 N3 Plus Dauphin.
Helikopter ini dirakit oleh PT Dirgantara Indonesia.
Helikopter dapat mengangkut hingga 4.300 kg atau 12 orang dengan kecepatan maksimal mencapai 269 km per jam.
Heli dapat terbang selama 4,3 jam.
Keunggulan helikopter di antaranya mampu terbang di lingkungan panas maupun lembab.
Selain itu, helikopter ini memiliki sistem autopilot yang berfokus pada ketinggian, bukan kecepatan.
Di mana teknologi ini digunakan pilot untuk mengatur rencana terbang meliputi jalur yang akan dilewati pesawat.
Kecepatan take off, cruising, dan landing, serta informasi lainnya yang harus disiapkan sebelum terbang.